Tim nasional Indonesia telah memulai sesi latihan di Hanoi, Vietnam.
Menjelang leg kedua semifinal Piala AFF 2019.
Untuk latihan kali ini, para pemain fokus pada pemulihan kondisi fisik.
Rombongan Timnas Indonesia yang tiba Minggu malam di Hanoi.
Langsung menggelar sesi latihan pada Senin pagi.
Rencananya tim asuhan pelatih Alfred Riedl ini
Hanya akan menjalani satu sesi latihan pada hari Senin ini.
Fokus utama latihan adalah pemulihan kondisi fisik.
Usai tampil di leg pertama hari Sabtu lalu.
Di leg pertama yang berlangsung di Stadion Pakansari Bogor.
Timnas Indonesia meraih kemenangan tipis 2-1.
Indonesia hanya butuh hasil imbang untuk bisa lolos ke final.
Laga leg kedua akan berlangsung di Stadion My Dinh, Hanoi.
Pada hari Rabu 7 Desember.